Petugas gabungan menggerebek sebuah toko yang menjual obat keras ilegal di kawasan Pasar Tradisional Padalarang, Kabupaten Bandung Barat.
Hasilnya puluhan ribu butir pil obat keras diamankan petugas.
Bahkan sebagian jenis obat yang disita terindikasi mengandung narkoba.
Sebuah toko penjual obat keras ilegal yang berada di kawasan Pasar Tradisional Padalarang, Kabupaten Bandung Barat, Rabu malam.
Digerebek petugas gabungan dari tim Elang Korem 062 Kodim 0609 Kodam 3 Siliwangi.
Saat penggerebegan, pemilik toko tak berkutik saat tertangkap basah bertransaksi dengan pembeli.
Sebagian pelanggan yang tertangkap berupaya melarikan diri namun berhasil ditangkap petugas.
Dari tangan penjual, petugas mendapati sejumlah merek obat keras dalam bentuk pil yang dijual secara bebas atau ilegal.
Tiga orang penjual dan dua orang pembeli pun langsung digiring oleh petugas ke Makorem 062 Padalarang beserta barang bukti.
Bukti. Tercatat ada sekitar 38.000 butir pil obat keras berbagai merek yang disita petugas.
Bahkan petugas menyita pil yang termasuk dalam jenis narkoba yakni pil Hexymer.
Jenis yang sudah ditetapkan ada kandungan narkobanya, yaitu jenis Simer. Sasarannya kalangan remaja.
Jadi usia produktif 20.
Ulangi 17 tahun sampai 35 tahun.
Dinas Kesehatan Kabupaten Bandung Barat mengungkapkan sebagian obat keras yang disita ada yang tidak boleh dijual sembarangan karena akan sangat berdampak bagi peminumnya.
Ini bisa kita lihat di sini ada obat yang berlabel merah.
Ini obat keras.
Ini tidak boleh dijual sembarangan.
Jangankan di apotek.
Jangankan di apa toko.
Di apotek pun ini harus memakai resep.
Ini tidak boleh peredarannya dibeli sembarangan.
Ini yang akan menyebabkan penderita yang meminumnya itu akan mengalami resisten terhadap ini, halusinasi dan lain sebagainya.
Atas penemuan ini, petugas menghimbau kepada masyarakat jika menemukan pihak yang menjual obat keras secara bebas agar melapor kepada pihak berwajib.
Selain itu, pengawasan dari pihak
Terkait agar lebih ditingkatkan agar tidak disalahgunakan oleh generasi muda.
Tresna Pamungkas, Kabupaten Bandung Barat.
Sekarang waktunya menikmati hidup.
Minum satu kaplet Caldana Flex setiap hari bila perlu.
Caldana Flex mengandung glukosamin plus kalsium, vitamin D3, magnesium, dan zinc untuk menjaga kesehatan tulang dan sendi.
Caldana Flex bergerak dengan tulang dan sendi sehat.